Konvoi ratusan anggota geng motor di Jalan Banda dan Jalan Ambon, Kota Bandung.
Pada Jumat malam 22 April lalu jadi viral di media sosial.
Saat melintas di Jalan Banda, sejumlah pemuda terekam kamera.
Mengeroyok seorang pengendara sepeda motor.
Aksi brutal ini pun diikuti sejumlah anggota geng motor lainnya.
Setelah puas menganiaya korban, para pelaku melarikan diri.
Akibat pengeroyokan ini, korban menderita sejumlah luka di kepala.
Rabu siang Satreskrim Polrestabes Bandung membekuk AK.
Tersangka pelaku pengeroyokan.
Selain AK, polisi juga menangkap tiga tersangka lainnya.
Yang masih berusia remaja.
Identitas para anggota geng motor ini diketahui dari rekaman.
Kamera pengawas di lokasi kejadian.
Para tersangka mengaku mereka mengeroyok korban karena emosi.
Korban menghalangi laju konvoi mereka.
polisi mengatakan bahwa mereka tidak bisa berhenti
Masih mengejar pelaku lain.
Sedangkan AK terancam hukuman maksimal 7 tahun penjara.
Selasa malam, anggota Polres Sukabumi Kota menangkap sejumlah anggota geng motor.
Karena terlibat tawuran di Kelurahan Nanggeleng, Kota Sukabumi.
Mereka diciduk setelah melakukan konvoi keliling kota yang memicu tawuran.
Dari penyisiran, sebanyak 127 anggota geng motor ditangkap polisi.
Orang di antaranya adalah perempuan.
Setelah dilakukan tes urin, 40 orang dinyatakan positif mengonsumsi narkoba.
Polisi pun menyita 61 sepeda motor dan ratusan atribut geng motor berupa bendera dan jaket.
Di Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, tim Presisi Polda Metro Jaya.
Menjaring sekelompok remaja peserta konvoi sepeda motor pada Rabu dini hari.
Namun saat akan dibubarkan, mereka malah menyerang polisi.
dengan menyerang sepeda motor
Air keras dan petasan suar.
Selain meringkus 7 orang siswa sebuah sekolah menengah kejuruan.
Polisi juga menyita 4 sepeda motor.
Dari pengakuan tersangka, konvoi sahur on the road ini melibatkan 50 pengendara sepeda motor.
Mereka dibawa ke unit Reskrim Polsek Kebayoran Lama.
Tim Liputan CNN Indonesia.